Kita tinggal nunggu dompetnya.
Sambil nunggu, gimana kalau kita makan?
Saya mau ngantar surat lamaran kerja.
Itu bukan urusan saya.
Jam segini baru datang.
Mau konser, Mas Bro?
Selamat pagi menjelang siang.
Eh.
Ske.
aku sudah capekan
Kalau saya duda, tahu nggak?
Biar Teh Yun tahu, sekarang saya kasih tahu.
Teh Yuyun janda kan?
Kang Bro, saya udah lega.
Lega kenapa, Mas Bro?
Saya udah kasih tau Teh Yuyun kalau saya duda, Kang Bro.
Besok berangkat jam berapa?
Langsung ke rumah Teh Kinasih.
Ketemuan sama Kang Mus jam berapa?
Teh Kinanti ke Jakarta kapan?
Kamu sama Teh Kirani berangkat kapan?
Kamu harus tahu.
Dompet yang dicopet juga harus kembali.
Isinya harus komplit.
Kalau kamu udah tahu, kasih tahu aku ya.
Sudah saya jual.
Kamu jual di mana?
Di tempat yang disebut markas besar.
kenapa kamu udah kembali
Anak buah saya.
Saya hanya mengawasi.
Dompet sekarang di kamu.
Iya, memangnya kenapa?
Ada uangnya 700 ribu, pecahan 50 ribuan.
Di dalamnya ada KTP, kartu ATM atas nama Prita.
Prita itu temennya Kinanti, anaknya Kang Bahar.
Barusan saya dipanggil Kang Murad.
Dia bilang dompet itu harus kembali sama isinya utuh.
Kalau enggak, siapa pun yang nyopet, dia mau cari sampai ketemu.
Terus mau dilempar dari jembatan Pasopati.
baik saya jalan
ke another world ya dari sana
Itu hpnya mau dibawa ke mana?
Mau dikembaliin ke yang punya.
Kan udah dijual ke saya.
Kalau nggak dikembaliin, kamu juga bakal kebawa-bawa, diseret ke polisi.
Tapi kan kamu yang jadi penadahnya.
Waktu kamu jual ke saya, kamu nggak bilang itu hasil nodong.
Iya, nanti uangnya saya kembaliin.
Ya.
Isinya masih komplit.
Kita tinggal nunggu dompetnya.
Sambil nunggu, gimana kalau kita makan?
Makan aja yang kamu pikirin.
Murad sama Pipit sudah kamu urus?
Pokoknya Murad sama Pipit harus pecah.
Saya nggak mau tahu gimana caranya.
Saya juga nggak mau tahu.
Apa kabar?
Baik. Hai, yo.
Ini dompetnya.